Presiden Joko Widodo berpesan kepada pendidik agar siswa dibina menjadi lebih produktif.
Agar menghasilkan sumber daya manusia yang bisa ikut bersaing secara global.
Dan hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam sambutannya.
Saat meresmikan SMA Negeri Taruna Nala, Malang, Jawa Timur, Sabtu pagi.
Presiden mengatakan tahun 2030 mendatang berdasarkan demografi.
Jumlah usia manusia produktif Indonesia di atas 60%.
Menurut Presiden Jokowi, hal ini bisa menjadi nilai positif bagi bangsa Indonesia.
Dalam kesempatan itu juga Presiden menyampaikan agar pendidik.
Dan juga peserta didik cepat beradaptasi dengan berbagai perubahan seperti halnya teknologi.
Presiden juga berpesan agar tidak ikut terjebak dengan persoalan negatif di media sosial.
Seperti hoaks, fitnah, dan saling menjelekkan.
Yang tanpa disadari lupa untuk menyiapkan SDM yang handal untuk berkompetisi.
Indonesia nantinya di tahun 2030.
Ke sana akan mendapatkan yang namanya bonus demografi.
Ada usia-usia produktif di atas 60%.
Tetapi kalau usia-usia produktif itu tidak disiapkan dari sekarang,
Justru akan menjadi kontraproduktif dan menjadi sebuah masalah.
Menjadi sebuah beban negara.